Dalam B20 Indonesia Summit 2022, sejumlah isu dibahas.
Salah satunya adalah terkait investasi dalam pertumbuhan inklusif dan berkelanjutan untuk masa depan.
Yang dihadiri oleh pemimpin-pemimpin bisnis global.
Yang berkolaborasi untuk menghasilkan rekomendasi kebijakan untuk negara G20.
Khususnya kebijakan ekonomi.
Sederet nama besar menyampaikan gagasannya dalam dialog KTT.
Tentang investasi dalam pertumbuhan inklusif dan berkelanjutan untuk masa depan.
Di antaranya Alam Job yang merupakan CEO Unilever.
Mary Elka Pangestu sebagai Direktur Pelaksana Kebijakan Pembangunan Kemitraan Bank Dunia.
Dan Roy Gori yang merupakan CEO Manulife.
Sementara itu, Kathleen Elphick selaku Presiden Freeport McMoRan menyebut,
untuk mewujudkan pertumbuhan inklusif dan berkelanjutan untuk masa depan
pertumbuhan inklusif diperlukan adanya sumber daya manusia yang mumpuni
Dan teknologi yang maju.
Hal ini sangat penting untuk kemajuan perusahaan.
Selain itu, pentingnya peran perempuan sehingga perempuan di masa ini harus melek teknologi.
Karena itu diperlukan pelatihan di bidang pembangunan SDM dan teknologi pada perempuan.
GDP of the regency where our operations are located. We're roughly 40% of the GDP of the province of Papua. So we're very important. But what's happened over time is that with technology, with innovation, our workforce has been upskilled. Dalam akhir diskusi, Kathleen juga menyebut
Perlu adanya kolaborasi antara sektor publik dan sektor swasta.
Untuk dapat mewujudkan pertumbuhan inklusif dan berkelanjutan untuk masa depan.
Perkembangan inovasi teknologi, kesetaraan ras dan gender, kesetaraan upah,
Hingga kualitas sumber daya manusia menjadi hal yang penting untuk mewujudkan.
Dan mendukung upaya investasi dalam pertumbuhan inklusif dan berkelanjutan untuk masa depan.